Berinovasi membuat alat pendukung kegiatan sehari-hari.
Memang menjadi minat sebagian orang. Salah satunya Aristio.
Sarjana desain produk ini membuat sepeda motor listrik sebagai tugas akhir saat kuliah dulu.
Hingga saat ini, sepeda motor listrik tersebut masih ia gunakan dalam kehidupan sehari-hari.
Motor listrik ini sangat sederhana banget.
Kalau dipecah dari dua bagian sebenarnya cuma dari frame untuk sepeda motornya dan electricity-nya.
Untuk electricity-nya juga sebenarnya cuma tiga komponen besar.
Salah satunya itu baterai berupa aki kering. Itu dia 250 watt 36 volt.
Sama rotornya di dinamo di roda depannya. Itu dia 36 volt 10 ampere.
Terus komponen yang ketiga itu controllernya untuk mengatur arus listrik dari baterai ke motornya.
Disebut motor listrik karena kendaraan ini.
Tidak memiliki pedal layaknya sepeda.
Meskipun beberapa bagian masih menggunakan suku cadang sepeda.
Seperti ban, stang, dan rem.
Motor listrik tersebut dapat mencapai kecepatan 40 km per jam.
Dan dapat mengangkut beban hingga sekitar 100 kg.
Inovasinya di motor lipatnya. Jadi ini adalah sebenarnya sepeda motor yang bisa dilipat.
Karena untuk studi kasusnya pada waktu itu untuk kurir.
Dan selain bisa ditunggangi, dia
Juga bisa didorong seperti apa ya, mini gerobak gitu dah.
Motor listrik ini dikerjakan secara efektif selama 4 bulan.
Biaya yang dikeluarkan sekitar 6 juta rupiah.
Sudah termasuk seluruh komponen yang ada di dalam motor listrik.
Untuk penyempurnaan pengen dipenuhi itunya sih.
Untuk secara regulasi jalan raya sebenarnya.
Seperti lampu, kaca spion.
Terus untuk kenyamanannya pengendaranya juga.
Dari suspensinya gitu.
Sama untuk menyimpan barang-barangnya.
Meski terlihat sederhana dan masih terdapat beberapa kekurangan,
Keberadaan motor listrik ini sudah dapat menunjukkan hasil kreativitas anak bangsa.
Hemas Litikta, Tangerang.